Tapi ngapain mereka menangkap Isan dan Utari? Ini Prabu Wijaya. Saya ada tugas untuk kamu. Baik, Pak. Kamu tahu kan?
Orang yang biasa disewa oleh istri saya, Malena, untuk mengawalnya.
Kalau nggak salah namanya dia itu Faisal. Faisal sekarang ada di Amira, Kenapa kamu cuma makan tahu dan tempe saja? Ayo, ambil ayamnya. Ayamnya enak sekali loh.
Amira, kamu benar-benar gadis yang baik.
Dan saya nggak bisa menolak perasaan itu.
Saya nggak tahu kenapa.
Ini ayam untuk kamu, Amira.
Itu betul-betul hasil dari keringat saya.
Kamu ngerti kan maksud saya?
Saya akhirnya harus berkeringat untuk bisa makan di sini.
Dan saya ingin kamu menikmati hasil kerja saya dan keringat saya.
Saya ingin kamu makan enak.
Kalau kamu menolak, artinya kamu tidak menghargai saya.
Sayuran, sayuran, sayuran. Cabai, cabai, cabai.
2000.
Ini ya apa-apaan sih orang?
Mama Feba.
Saja kepada orang tuaku. Merusak selera.
Makan aja. Iya, nih.
bu tambah air panas ya bu
Itu kan Utari.
Mau ke mana dia?
Kenapa wajahnya seperti sedang ketakutan?
Saya harus segera kejar dia.
Ke mana bapak itu?
Habis makan kok kabur begitu aja.
Mana belum bayar lagi.
Dasar, tampangnya aja keren.
Gak taunya mah kerek.
Biarin dia sakit perut, ntar baru terasa.
Ke mana lagi lo?
Baik, baik, baik.
Mereka orang-orang suruhannya Malena.
Besok pagi saya mau ke bank.
Kalian sudah harus ada di sini.
Saya minta dikawal karena nggak berani datang sendirian, oke?
Tidak salah lagi.
Mereka memang orang-orang suruhannya Malena.
Tapi ngapain mereka menangkap Isan dan Utari?
Saya ada tugas untuk kamu.
Kamu tahu kan orang yang biasa disewa oleh istri saya, Malena, untuk mengawalnya?
Kalau nggak salah namanya dia itu.

dia dengan kerumpulannya sedang berjalan
Ada di Pandeglang.
dia dengan kerumpulannya sedang berjalan
Sedang menyekap dua orang yang paling penting buat saya saat

Kamu sekarang cari posisinya dia di mana.
Dan segera bebaskan dua orang yang disekapnya itu.

Pak.
Saya muak sama semua uang Bapak.
Kamu cukup cari tahu di mana posisi mereka.
Biar semuanya saya yang urus sendiri.
Baik, Pak, saya akan laksanakan.
Dan kamu harus sudah siap untuk cari tahu di mana posisi mereka.
Saya akan buktikan bahwa saya bisa membantu Amira tanpa uang saya.
Apa Amira tidak perlu tahu tentang semua ini?
setelah menurut memerintah pijak
Eh, si Neng balik lagi. Kira.
Iya, Neng, gak usah kaget.
Di pasar ini udah sering orang tua yang ninggalin anaknya.
Pertama-tama diajak makan, jalan-jalan.
Pas Neng meleng, ditinggal.
Bu, tapi dia bukan orang tua saya, Bu.
Dia bukan ayah saya.
Lah, cocok itu.
Apalagi dia bukan orang tua Neng.
Tega kan ninggalin Neng di sini?
Habis makan aja dia nggak bayar.
Apa dia nggak punya duit kalian, Neng ya?
Sampai dia tega ninggalin Neng di sini.
Jadi Pak Prabu udah ninggalin aku sendirian di sini.
Apa Pak Prabu ternyata udah gak betah lama-lama hidup susah?
Mungkin dia udah nyesel udah ngikutin aku sampai sekarang.
Udah, Neng, gak usah sedih.
Kalau emang Neng udah ditinggal, ya udah.
Apalagi dia bukan bapaknya Neng.
Kirain saya kabur, Pak.
Sudah berapa semuanya, Bu?
25.000, Pak.
Maaf kalau saya nggak bilang sama kamu kalau tadi saya lihat ibu kamu dan laki-laki sialan itu ditangkap orangnya Malena tadi.
Tapi saya tahu keselamatan mereka sangat penting untuk kamu.
Saya akan bantu kamu.
Saya akan bantu kamu membebaskan mereka.
Uangnya lebih, Pak.
Ya sudah, ambil saja semuanya ya.
Masuk, masuk, masuk, masuk.
Jadi kamu belum melakukan apa pun.
Kamu belum melakukan apa pun, Tirta.
Bagaimana Bapak bisa membalaskan dendam Bapak kepada Prabu Wijaya?